Pemerintahan Presiden Joko Widodo melalui keputusan Menteri.
SDM Ignatius Jonan menerbitkan regulasi pembatasan harga batubara dalam negeri.
Senilai 70 dolar Amerika per metrik ton.
Seperti apa pengusaha di sektor batubara merespon keputusan ini?
Benarkah berdampak memangkas pendapatan perusahaan batubara?
Di tengah rebound harga komoditas dunia.
Bara, harga batu bara. Kami bahas lebih dalam di segmen The Analyst.
Dan telah bergabung bersama kami saat ini Hendra Sinadia.
Direktur Eksekutif Asosiasi Pertambangan Batubara Indonesia ataupun APBI.
Pak Hendra, halo, selamat pagi.
Halo, selamat pagi.
Pekan lalu belum ada komentar dari Anda.
Hari ini sengaja kami undang hari Senin, semoga sudah ada komentar.
Ada beberapa ya, belum semuanya.
Belum semuanya ya.
Pak Hendra, 70 dolar Amerika per metric ton menurut Anda itu angka yang profitable?
Bagi pengusaha batubara?
Ya, mungkin kita tarik dulu sedikit tadi infografisnya.
Oke, terima kasih Pak Hendra.
Dan mungkin pernah saya perlu tambahkan bahwa batu bara masih merupakan sumber energi termurah.
Sampai saat ini.
Jadi kita masih diberkahi oleh kekayaan alam ya, itulah batubara.
Nah, kalau pertanyaannya apakah itu ekonomis, mungkin kalau kami sih ya.
Pengusaha batubara dari awal itu posisinya sebaiknya harga batubara itu mengikuti pasar ya.
Ya, karena kan harganya fluktuatif.
Sekarang kita baru berbicara di atas 100 ya, tapi kita.
Iya, setelah lama dan ya inilah kesempatan buat kami ya pelaku usaha untuk berinvestasi sebenarnya ya.
Dan tadi ada satu di infografis yang mungkin bisa ditambahkan ya.
Tadi dari sisi positif, negatifnya ya.
Sisi negatifnya satu adalah cadangan batubara nasional kita ini akan berkurang.
Jadi mungkin kami khawatir ya saat ini mungkin anak kita masih bisa menikmati batu bara.
Yang sebagai sumber energi yang murah.
tapi mungkin dengan kebijakan ini bisa berhasil

terima kasih pak hendra
Pengaruh terhadap kelangsungan jangka panjang batubara kita.
Cucu kita nanti mungkin hanya akan mendengar ya, wah dulu Indonesia merupakan penghasil batu bara.
Salah satu eksportir batubara terbesar di dunia.
Ini mungkin akan jadi sejarah nanti.
Karena makin murah makin dieksploitasi gitu.
Bukan, ini kan otomatis kalau di pengusaha tambang ya.
Kalau pemanfaatan cadangan itu adalah tergantung oleh kebijakan harga jual.
Jadi kalau harga jualnya tidak ekonomis.
Atau rendah dari itu, mereka otomatis akan mengurangi stripping ratio ya.
Dan otomatis dengan pengurangan stripping ratio, otomatis cadangan kita akan berkurang.
Nah, ini yang kami khawatir sih.
Jadi kami minta ke pemerintah bahwa kebijakan ini sangat krusial ya.
Kami memahami bahwa PLN mengalami kesulitan ya.
Dan kami juga perlu tegaskan bahwa asosiasi atau pelaku usaha batubara juga adalah bagian dari rakyat ya.
Kita berkepentingan harga listrik.
Itu tidak naik ya.
Tapi yang paling krusial adalah bagaimana kebijakan ini juga dapat menopang jaminan investasi dan kelangsungan pasokan batubara secara jangka panjang.
Itu yang lebih krusial sih.
Karena kita berbicara nanti mengenai anak cucu kita tadi.
Baik, Pak Hendra, tapi sebelumnya apakah ada diskusi dengan asosiasi pengusaha batubara terkait angka yang ditetapkan hingga akhirnya muncul harga 70 dolar Amerika per metrik ton?
Diskusi ini memang udah sempat dimulai ya.
Awal sejak batubara, harga batubara mulai meroket di awal 2017 ya.
Kita sudah mulai beberapa kali pertemuan dengan pemerintah dan PLN juga.
Tapi yang terakhir ya, itu awal Februari yang lalu dengan Pak Menteri juga.
Di situ kita mulai membahas beberapa opsi-opsi yang akan diambil ya tentunya.
Jadi memang meeting tanggal 5 kemarin adalah meeting yang terakhir ya.
Pertama dan terakhir dengan pemerintah.
Pertama dan terakhir.
Ya, cuma sekali pertemuan sih dalam kurun waktu beberapa bulan terakhir.
Jangan-jangan pertemuan itu hanya.
Sosialisasi angka yang ditetapkan.
Oh, belum, belum. Pada saat
Pada saat itu pemerintah itu mencoba mengkaji beberapa opsi ya.
Ya, opsi-opsi angka ya tentunya.
Yang ditawarkan asosiasi berapa sebelumnya?
Kita menawarkan, tapi kita menawarkan opsi itu setelah pertemuan ya.
Karena kan kita dalam pertemuan dengan Pak Menteri pada saat itu tetap dengan posisi bahwa harga jual itu sebaiknya jangan diintervensi ya.
Tetap pakai pasar ya.
Jadi berbagai opsi dibahas ya di Pak Menteri yang lead pada saat itu.
Nah, setelah rapat tanggal 5 itu.
Kami diminta untuk mengajukan satu usulan yang lebih konkret.
Nah, kami mengajukan angka 85 dolar per ton.
Artinya 70 dolar Amerika per metrik ton itu angka dari usulan dari.
Kemungkinan usulan dari PLN.
Oke, kemudian ke depan seperti apa?
Mungkin Anda sudah mulai berkomunikasi.
Karena kan weekend kemarin mungkin komunikasi dengan teman-teman asosiasi.
Seperti apa langkah-langkah yang akan dilakukan oleh korporasi ke depan merespon keputusan dari pemerintah?
Utamanya yang.
Seperti PTBA tadi yang berkontribusi sangat besar bagi dalam negeri begitu.
Ya, tentunya kita harus melihat dampak kepada anggota ya.
Tadi PTBA exposure-nya lebih banyak ya ke domestik ya.
Tentunya kita akan mendengar apa tanggapan mereka dan rencana-rencana mereka ke depan.
Memang di Kepmen itu juga dimungkinkan ya.
Pemerintah memberikan kesempatan bagi perusahaan yang masuk ke PLN untuk meningkatkan produksinya ya.
Supaya bisa diekspor.
Dengan kata lain bisa mengoffset lah kerugian dari penjualan ke dalam negeri.
Dengan penjualan ke ekspor.
Tapi tentunya itu nggak mudah kan ya untuk langsung menjual ya ke luar negeri.
Itu kan membutuhkan juga investasi dan rencana penambangan.
Dan itu saya kira mungkin belum masih terlalu dini apabila dikatakan perubahan perusahaan mengambil peluang dari penambahan kuota ekspor tersebut.
Jadi kita masih melihat kira-kira sejauh mana dampak terhadap perusahaan.
Dan tentunya juga kami akan mencoba mereview ya.
Karena ini penting juga, waktu harga rendah.
Kita mengalami harga rendah 2013 sampai 2016 kan kita sama sekali nggak minta proteksi dari pemerintah.
Bukan dibiarkan sih, tapi ya begitulah. Pada saat harga rendah pun kami bahkan.
Menerima dengan lapang dada gitu.
Dan bahkan pada saat itu pernah ada wacana ya, disetujui oleh DPR juga untuk menaikkan tarif royalti pada saat itu.
Di skala harga rendah.
Curhat nih, curhat.
Jadi mungkin ya kami akan berembuk dengan.
Anggota, mungkin ini saatnya untuk kita juga.
Kita udah berkontribusi terhadap PLN ya.
Dengan Kepmen ini.
Ini kan kontribusi pelaku usaha batubara agar PLN sehat.
Karena bagaimanapun kami berkepentingan PLN itu sehat.
Karena kalau PLN sehat itu akan masa depan.
lagi industri juga berarti
Iya, karena masa depan sektor batubara nasional itu ada di PLN.
Nah, namun dengan kontribusi ini tentunya mungkin kita akan pertimbangkan ada beberapa hal yang.
Mungkin pemerintah perlu support juga.
Oke, berarti berupa insentif atau lain.
Seperti itu ya.
Baik, kita akan mengetahui nanti sesaat lagi setelah jeda berikut.
Kira-kira insentif seperti apa yang mungkin akan diusulkan oleh.
Pengusaha ataupun juga asosiasi batubara sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Business. Anda kembali di CNN Indonesia Business.
Hendra Sinadia, Direktur Eksekutif Asosiasi Pertambangan Batubara Indonesia APBI. Pak Hendra, tadi Anda menyatakan terbuka.

Banyak minta insentif yang baru ya. Ini mungkin para anggota dalam beberapa waktu.
Belakangan ini mengeluhkan banyak regulasi atau dampak regulasi yang dianggap sebagai disinsentif.
Jadi kita minta yang disinsentif itu dulu dibenahi sih. Jadi.
Kita kan lintas sektoral ya, jadi mungkin aturan misalnya pajak bumi dan bangunan yang itu diterapkan itu padahal objeknya itu telah dikenain royalti atau iuran tetap.
Ini ditambahin lagi oleh PBB misalnya, atau kewajiban di sektor kehutanan yang ini naiknya sampai 200%, 300% ya, seperti itu.
Dan ada beberapa lagi ini mungkin kita inventarisir atau kewajiban penggunaan kapal nasional ya untuk ekspor batubara yang lagi heboh beberapa waktu terakhir.
Nah, itu mungkin yang bersifat disinsentif kita minta dibenahin mungkin.
Artinya disesuaikan lah.
Ya, tentu saja, dan kita udah ibaratnya suffer ya, jadi kita juga punya kewenangan lah sebagai warga negara untuk meminta support dari pemerintah.
Lalu terkait juga dengan harga tersebut, apakah mungkin juga dengan penetapan harga di dalam negeri?
Negeri yang 70 dolar Amerika per metrik ton itu biasanya akan berpengaruh juga dengan harga ekspor batubara.
Nah, itu yang kami khawatirkan sih.
Kami khawatirkan dualisme harga ini menimbulkan distorsi ya pasti dalam pasar.
Dan itu tidak tertutup kemungkinan para pembeli di luar juga ada mulai ancang-ancang ya.
Biasa minta diskon kan ya.
Oh, oke, jadi itu berpengaruh biasanya untuk.
Tentu dong, tentu.
Berpengaruh dong kan mereka melihat, mungkin mereka melihat wah di dalam negeri kalian bisa menjual jauh lebih murah dibanding indeks ya.
nah ini yang penting
Yang bisa berpotensi mendorong indeks kita juga jadi lebih rendah.
Ujung-ujungnya penerimaan negara nanti berkurang ya.
Nah, ini kalau penerimaan atau shortfall penerimaan negara berkurang, nah ini dampaknya ke mana-mana kan.
Nah, kami juga khawatir kalau ini berkurang mungkin ada tekanan lagi nih pada sektor batubara.
Entah dari instrumen kebijakan yang lain. Ini yang kami khawatirkan.
Multiplier effect itu yang Anda khawatirkan. Betul ya.
Pak Hendra, kemudian kita lihat juga bahwa apakah ada potensi juga.
Istilahnya kita sudah mendapat tantangan ataupun tekanan di harga yang dibatasi.
Bagaimana apabila Anda masuk ke pengolahan batu bara?
Pengolahan batubara ya.
Ya, saya kira ini sebenarnya saat harga tinggi inilah kesempatan yang terbaik bagi perusahaan ya.
Untuk berinvestasi untuk meningkatkan nilai tambah batubara ya.
Kita lihat PTBA ya, udah mulai dengan gasifikasi dan saya kira ini bisa mendorong sebenarnya.
Namun sayangnya ya, ini kebijakan.
Yang tadi mungkin membuat perusahaan-perusahaan harus berhitung ulang lagi.
Untuk investasi, terutama peningkatan nilai tambah yang membutuhkan investasi yang tidak sedikit.
Nah, hal-hal ini mungkin yang apa trade off-nya.
Karena sekarang yang pertama yang paling krusial adalah sebenarnya bagaimana cadangan batubara itu bisa ditingkatkan.
Sebenarnya itu yang paling krusial sih.
Tapi apakah Anda sepakat dengan adanya momentum ini mungkin bisa mempercepat pengusaha batubara menghitung ulang untuk kemudian bergeser mengolah batubara mentah menjadi value added yang lebih baik?
Ini juga benar sekali bisa jadi momentum ya bagi pelaku usaha.
Tapi tentunya kembali lagi untuk berinvestasi ke nilai tambah atau pengolahan batu bara tentunya membutuhkan dukungan ya.
Dukungan kebijakan lagi ya.
Mudah-mudahan ya kebijakan nanti akan dibuat untuk peningkatan nilai tambah itu menjamin adanya konsistensi ya.
Nah, ini kami khawatirkan nanti udah tengah jalan berinvestasi nanti bisa berubah lagi kan.
Oke, baik. Jadi intinya pengusaha batubara nggak manja lah ya.
Kalau disuruh hilirisasi oke, tapi konsistensi.
Iya, bahkan harga turun kemarin kita nggak minta apa-apa.
Iya, diulang Pak Hendra.
Pak Indra, ini harga di market sempat di atas 100 dolar Amerika per metric ton meskipun saat ini sedikit mengalami penurunan tapi masih tinggi, masih rebound.
Proyeksi Anda untuk 2018 atau hingga 2019 di level berapa harga batubara ataupun juga harga di market global akan bertengger?
Ya, kita nggak pernah bisa memprediksi harga secara tepat dan mungkin balik ke Capman yang tadi ini mungkin agak-agak sedikit ininya.
Karena harusnya Kepmen itu berlaku setelah diundangkan ya.
Tapi ini kan retroaktif ya.
Di saat harga lagi tinggi nih.
lagi bagus bagus ya
Ini yang juga jadi kekhawatiran kami ya.
Biasanya setelah Maret itu ya trennya harga itu demand, biasanya musim dingin harga tinggi ya.
Nah, ini mulainya biasanya harga mulai tertekan ya.
Karena logikanya dengan harga tinggi itu mendorong produksi bertambah ya, oversupply.
Kalau oversupply berarti tekanan terhadap harga.
Jadi ini yang kami khawatirkan harga juga.
Ini bisa tertekan untuk ke depannya nih.
Jadi kami belum tahu prediksinya berapa.
Tapi kemungkinan masih level positif.
Tapi tentunya kelangsungan harga ini banyak tergantung oleh faktor-faktor eksternal ya.
Pak Hendra Sinadia, Direktur Eksekutif Asosiasi Pertambangan Batubara Indonesia.
APBI, terima kasih atas kehadirannya di CNN Indonesia Business.
Semoga tetap awet bisnisnya para pengusaha batubara.
Dan ya mendapat win-win solution lah dari pemerintah.